Dalam sehari, es robot yang terjual bisa mencapai 100 gelas.
Sedengkul saya ini lumpur.
Mendesak diadakannya gencatan senjata.
Dan total nilai transaksi bukan hanya 56,1 miliar saja.
Jadi kayak di UPH pun juga nggak ngasih.
Dea Kartika, Edwin Arman, Jakarta.
Artinya itu bukan hanya dari satu sumber.
Akhirnya terhadap pound sterling sebesar 53 sen.
Di situ kan baru kayak kenal basket.